Pemandangan berbeda terlihat di Taman Desa Sumber Arum, Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban,
Pada Minggu pagi. Area terbuka hijau ini mendadak dipenuhi kendaraan taktis militer yang terparkir.
Rapi seperti Panzer Anoa. Kendaraan tempur TNI Angkatan Darat ini pun langsung diserbu masyarakat.
Lebih pengunjung diperbolehkan naik ke kendaraan serta masuk ruang kabin untuk melihat kecanggihan.
Kendaraan. Momen langka ini menjadi kesempatan masyarakat untuk berswafoto bareng kendaraan.
Militer. Tidak hanya kendaraan tempur, dalam pameran alutsista ini juga dihadirkan berbagai senjata.
Mulai pistol, senapan laras panjang, laser, hingga bom lontar atau granat. Pengunjung juga diizinkan.
Memegang senjata militer ini untuk berswafoto tanpa dipungut biaya alias gratis. Pameran alutsista.
TNI Angkatan Darat ini menjadi hiburan dan wisata akhir pekan gratis bagi masyarakat.
Selain itu, mereka juga dapat mengenal peralatan tempur militer milik Indonesia. Alat.
Perang, kita juga bisa selfie-selfie. Seru, Pak, soalnya jarang ada. Baru pertama kayaknya ini. Melihat.
Pameran Angkatan Darat seru, bisa melihat senjata-senjata perang, pistol, laras panjang. Pameran.
Alutsista TNI AD ini merupakan rangkaian latihan tempur prajurit TNI AD yang digelar di wilayah
Memperkenalkan perlengkapan tempur militer kepada masyarakat. Untuk pameran itu untuk memperkenalkan ya alutsista Angkatan Darat itu apa saja. Salah satu.
Yang kita miliki adalah kendaraan mekanis, yaitu manual, dan kendaraan taktis kita untuk kendaraan.
Ya, untuk operasional. Pamerannya berapa hari dan? Kita setelah latihan dari satu hari.
Pameran alutsista ini digelar secara berkala setiap usai latihan tempur.